Saya mau ngantar istri saya ke terminal.
Ambil aja, Pi. Rezeki jangan ditolak.
Kan lumayan buat jajan Mimi di bis.
Oh, yaudah tuh.
Ya, Neng, saya jalan sekarang.
Enggak, Pak Haji. Laras emang cakep ya, Pak Haji?
Iya, nggak apa-apa.
Udah atuh, Pak, rambutnya jangan dipegangin terus.
Bagus ya, yo.
Kamari mah si.
Be, rambutnya teh agak beda sedikit.
Ya jangan diledekin terus atuh, kasian.
Bapak mah nggak ada niat ngeledekin atuh yo.
Yo, kamu teh mau berangkat jam berapa?
Terserah Kang Tis aja, Pak.
Iyo teh udah masak buat makan siang.
Jadi bapak sama Kang Tis nggak usah makan di luar.
alhamdulillah terima kasih ya yoh
masak siang makan siang
Makasih ya, yo.
Pak Haji. Dari
masak siang makan siang
Oh, jangan kebanyakan, kurang sehat.
Banyakin olahraga kayak gua, biar gua udah tua juga sehat.
iya pak haji banyak olahraga kayak gua biar gua udah tua juga sehat

Pak Haji suka jogging ya?
Hampir tiap hari. Kapan-kapan kalau mau ikut gua.
Ya boleh, makasih.
Ya udah ya, gua mau keliling kampung dulu.
Yuk.
Tis, kamu teh sudah mulai nyaingin bapak ya?
Itu rambut kamu.
Rambut entis. Kenapa?
Rambut Tisna nggak dipotong, Pak.
Bukan potong rambut, rambut kamu teh sudah mulai habis.
Jangan ditahan-tahan atuh Mi. Kalau mau ketawa mah ketawa aja.
Si Pipi mah orangnya sensitif pisan.
Pak Haji makin sehat aja.
Ini beli makan.
Nasi uduk sama gorengan.
Buat bapak sama engkong lo.
Iya, buat Bobby juga.
Yaudah Pak Haji, saya duluan ya.
Ada yang mau diomongin?
Ikhlasin aja, Be. Kan rambutnya udah kepotong.
Lu kagak ngerti sih perasaan gua.
Udah kagak usah ngomong.
Tadi Ndin disuruh ngomong.
Maaf, Neng Laras.
Tadi saya keselak.
Udah gak apa-apa, Neng.
Rejeki jangan ditolak.
Kan lumayan buat jajan Mimi di bis.
Oh, yaudah tuh.
Saya jalan sekarang.
Tadi kalau Pak Haji ketabrak gimana?
Anterin gua, Pur.
Bukannya lagi jogging.
Lama nunggunya ya?
nggak jadi anterin tersenyum
Ke terminal.
Tapi nganterin Neng Laras dulu.
Gak apa-apa tuh, Neng.
Tadi saya papasan sama Haji Murad di jalan.
Haji Murad sempoyongan kayak daun rontok.
Gak usah, Pok.
Gak apa-apa, Mas Pur.
Gue kagak masuk-masuk nih.
Udah, ambil aja.
Keramasnya pakai sampo apa, Neng?
Rambutnya Neng Laras bagus.
Punya rambut kayak Neng Laras.
Maksudnya rambut gondrong.
Soalnya rambut saya rontok.
Oh, rambutnya rontok.
Sekarang nasi uduk.
Bubur lagi, Be.
Nasi uduk lagi.
Nasi uduk lagi.
Apa kayak ganti yang lain?
Gorengan beli di mana?
Mendingan gua kagak sarapan.
Laparan keruan gua mah.
Apa? Mesti dicari tahu.